Allah.
Sayang sakit, ada yang sakit, ada yang luka sayang.

trennya juga gapapa
ada mamaku disini sayang
udah udah tunggu ya
Di sini, sayang. Ada mama sama papa kok, sayang. Iya, tenang, tenang. Sini.
masinu kenapa mas

Kenapa, Mas? Rena. Mas, Mas. Rena, ya Allah. Mas, ya Allah. Nak. Mas, Mas, kita mau ke sana, kita mau ke sana. Maafin Papa, nak.
Maafin papa yang gak menepati janji papa sama kamu hari ini.
Karena mama sudah membuat kamu selalu menangis akhir-akhir.

Rena udah ketemu?
Yaudah, mama ke sana sekarang ya.
Ke Taman Buaran ya. Rena udah ketemu di sana.
Bu, beneran Rena ketemu, Bu?

Rena buat kita ya, Bu.

Baik, Bu.
Kamu ini dari mana sih?
Katanya mau pergi ke kamar rawatnya papa.
Tapi justru nggak.
Iya sayang, tadi aku tuh gak jadi ke
Nah, aku.
Aku ke kantin.
Tapi pas nyampe kantin ternyata rame banget ngantri.
Ya nggak semua orang khawatir ya nyariin kamu.
papa sama mama mau kamu tadi kesini
Mama kamu tadi ke sini.
Kok aneh ya?
Passwordnya nggak ada yang benar.

Padahal kan jelas-jelas Roy waktu itu bilang.
Kalau semua passwordnya dia itu tanggal putusnya dia sama Mbak Andin.
Apa jangan-jangan emailnya yang salah? Michelle, apa lo yakin?

Michelle, apa email Roy yang lokasi itu udah bener?
Masa sih aku salah ketik?
Angga? Iya bentar, Ngga.
Tebak gue bawa apa buat lo?
Ada kopi, ada roti.
Kamu nih ya, kemarin tuh kamu bawa pizza sama soft drink, sekarang bawa makanan lagi segini banyak.
kamu tuh mau bikin aku bawa roti
Mau kurus, mau gemuk, apa pun itu.
Apaan sih kamu?
Tapi di hati itu berbunga-bunga.
Apaan sih kamu?
Katanya mau nyari petunjuk.
Ih, nggak sabar ya.
Ya Allah.
Nak, bangun ya, Nak, ya.
Sayang, jangan tinggalin mama ya, nak ya.
Din, kita ke rumah sakit ya.
Ya Allah.
Alhamdulillah.
Antar aku ke sekolah kayak dulu.
Jangan tinggalin aku ya, Ma.
Mama jangan tinggalin aku lagi, Ma.
Aku janji jadi anak baik, Ma.
Mama pulang ya ke rumah.
Jangan tinggalin aku, Mama.
Semua permasalahan aku dan Mas Al.
Sudah begitu melukai hati Rena.
Rena jadi korban dari perpisahan.
Maka Rena hampir celaka tadi.